Hans adalah yang terhebat dalam sejarah. Semua orang hidup dalam kehidupan yang damai dan sederhana saat itu. Orang hari ini bahkan tidak peduli satu sama lain. Oh, aku tidak setuju.
Lingkungan sekitar harus terus berkembang dan berkembang.
Dan orang-orang peduli hari ini.
Lihatlah, banyak tamu yang datang ke pesta.
Mereka peduli padaku.
Sang dewan tahu tidak ada yang peduli tentang tuan rumah.
Sang jenderal tidak tahu bahwa begitu semua orang pergi.
Sang jenderal akan sendirian di rumah besar itu.
Mereka sibuk sekarang.
Tapi aku yakin.
Mereka datang untukku di sini.
Dan bukan untuk makanan.
Ya, tentu saja.
Tuan, aku takut kita kehabisan gelas.
Kehabisan gelas? Apa maksudmu?
Maksud aku tidak ada lagi gelas untuk para tamu.
Aku tahu apa artinya itu.
Tapi kau baru saja bilang.
Cepat kau ambil gelas baru dari dalam gudang.
Ya, Pak, baiklah.
Gudang itu adalah ruangan tergelap di dalam rumah.
Di sinilah hal-hal yang tidak diinginkan disimpan.
Tapi ruang penyimpanan rumah jenderal memiliki sesuatu yang lebih pada malam itu.
Siapa yang menyuruhmu terbang berputar putar seperti itu?
Oh, apa yang terjadi, Ker?
Apakah kau sakit kepala?
Apakah kau akan berputar putar juga seperti aku?
Kepalaku sakit. Kenapa juga aku harus mengasuhmu?
Kau adalah asisten Fortune, bukan asistenku.
Dan ini sungguh tidak adil.
Oh, aku sangat menyesal.
Tapi kau tahu kan kalau Fortune itu sedang berlibur.
Aku hanya mengambil tempatnya sampai dia kembali.
Dia mengatakan sesuatu tentang.
Fortune harus diperhatikan oleh Care.
Oh, dia harus diperhatikan dengan hati hati.
Kau juga harus tahu.
Hari ini adalah hari ulang tahunku.
Kami akan melakukan sesuatu yang menarik hari ini.
Oh, aku senang kau menyebutkannya.
Aku sudah memikirkan sesuatu.
oh aku senang kamu menyebutkannya
Aku.

aku sudah memikirkan sesuatu
aku sudah memikirkan sesuatu
Benda apa itu?
Aku belum pernah melihat mereka ada di gudang sebelumnya.
Itu adalah hadiahku untuk umat manusia.
Kau lihat kan kalau mereka itu bukan sepatu karet biasa?
Mereka itu adalah sepatu karet keberuntungan.
Siapa pun yang memakai sepatu itu.
Maka akan diberikan apa pun yang mereka inginkan.
Apa yang terjadi?
Apakah itu hal yang baik?
Itu adalah ide yang sangat, sangat, sangat buruk.
Ini hanya akan membawa masalah.
Masalah yang sangat besar.
Manusia tidak tahu apa yang mereka inginkan.
Mereka tidak pernah hati-hati dengan keinginan mereka.
Oh, kau terlalu banyak berpikir.
Ini akan menjadi hal yang baik.
Kau akan lihat.
Oh, tentu saja.
Dan begitu, maukah kau?
Sampai di aula, tamu sudah mulai pergi.
Oh, tidak, jangan!
Itu bukan sepatumu.
Di sana sepatumu.
Tapi sepatu karet itu memilih pemiliknya.
Ini yang aku bicarakan.
Tidak ada yang peduli dengan kota ini atau satu sama lain.
Jenderal itu sangat salah.
Aku kembali pada masa saat Raja Han memerintah.
Dia benar-benar tidak seharusnya mengatakan itu.
Aku seharusnya memberitahu jenderal.
Bahwa semua tamu hanya ada untuk pesta.
Dan bukan untuknya.
Ini tidak adil.
Bagaimana mereka bisa meninggalkan
Genangan besar di dekat jalan.
Aku harus membersihkan sepatuku sekarang.
Apa aku salah belok?
Kapan hujannya berhenti?
Hati-hati saat berjalan, nak.
Kau yang harus hati-hati, Nak.
Kau seharusnya tidak menunggang kuda di tengah jalan.
Berapa umurmu sekarang?
Dan apa yang kau kenakan?
Dia pasti pergi ke pesta topeng.
Di mana semua orang berpakaian seperti di masa lalu.
Di mana pesta topeng ini? Aku tidak diundang.
Apa yang kau lakukan di sini tanpa baju besi?
Itu sangat baik sekali.
Tetapi aku tidak pergi ke pesta yang tidak mengundangku.
Dan siapa yang butuh undangan untuk berperang?
Kerajaan kita sedang dalam bahaya.
Adalah tugas kita untuk melindungi dengan hidup kita.
Kemenangan akan menjadi milik kita.
kemenangan akan menjadi milik kita
Akan menjadi milik kita.
Kemenangan akan menjadi milik kita.
Oh, kau telah memerankan peranmu dengan sangat serius.
Jangan buang waktu kita.
Beri dia baju besi.
Beri saja dia pedang dan perisai.
Dengar, ini sebuah kesalahan.
Aku bukan seorang prajurit.
Dia masih hidup.
Mari bawa dia ke ruang bawah tanah.
Dia adalah musuh kita.
Jangan ke ruang bawah tanah.
Apa yang mereka masukkan ke dalam makanan di sana?
Masa kini lebih baik daripada Raja Hans.
Tidak ada yang suka perang.
Setidaknya sekarang aku bisa kembali tidur dengan tenang di tempat tidurku yang nyaman.
Siapa yang meninggalkan kantong sampah di sini?
Aku harus membuang ini ke tempat sampah.
Sekarang siapa yang menyimpan ini?
Aku ingin menyimpannya di dalam.
Sekarang mereka ada di sini.
Mungkin aku bisa memakainya.
Kakiku dingin.
Tolong jangan katakan itu.
Tolong jangan katakan itu.
Aku berharap tubuhku bisa cukup muat untuk mencapai tos itu.
Tapi sudah terlambat.
Wow, bagaimana ini bisa terjadi?
Bagaimana aku bisa keluar dari sini?
Aku harus apa sekarang?
Aku berharap kantong sampah tidak ada di sini sama sekali.
Apa? Ke mana tas itu pergi?
Berharap untuk hal yang benar, bodoh.
Apa ada hantu di sekitar sini?
Kenapa ini terjadi padaku?
Tolong ampuni aku.
Aku berharap aku tidak pernah mengambil kantong sampah yang jahat itu.
Ah, hantu di dalam tas.
Hantu di dalam tas.
Sama seperti peri berpikir bahwa yang terburuk sudah berakhir.
Apa yang terjadi?
Siapa yang berteriak?
Tidak ada seorang pun di sini.
Betapa sebuah kehidupan.
Aku beristirahat selama 10 menit dan seseorang berteriak.
Sepatu siapa itu?
Ini pasti sepatu jenderal.
Aku tidak boleh mengganggunya sekarang.
Aku dapat mengembalikannya besok.
Betapa beruntung dan terhormatnya menjadi jenderal.
Sebuah rumah besar.
Pelayan dalam pelayanannya.
Hidup yang enak sekali.
Aku harap aku dapat bertukar tempat dengannya.
Dia lebih beruntung dari aku.
Wah, sungguh kehidupan yang luar biasa.
Aku punya rumah besar sekarang.
Aku bisa melakukan apa pun yang kuinginkan.
Kapan pun aku mau.
Aku suka hidupku.
Si penjaga sekarang jelas-jelas orang yang paling bahagia.
Tapi untuk berapa lama kekayaan akan membuat kau bahagia?
Aku sangat bosan dan sangat kesepian.
Apa gunanya rumah besar ini jika aku akan hidup sendiri selama sisa hidup?

Aku berharap aku punya beberapa teman.
Penjaga itu jauh lebih bahagia dari aku.
Dia punya keluarga di luar sana.
Aku berharap aku bisa bertukar tempat dengannya.
Dia jauh lebih beruntung daripada aku.
Oh, mimpi yang aneh.
Aku bersyukur atas kehidupan yang aku miliki.
Dalam satu jam aku akan kembali ke istri dan anak anakku.
Aku benar-benar lebih beruntung.

Bintang jatuh.
Aku sangat menyenangkan melihatnya dari dekat.
Aku berharap aku bisa terbang keluar dari tubuhku ke bulan.
Huh, huh, huh.
Apa yang terjadi? Apa aku mati? Tidak, bagaimana ini bisa terjadi?
Tapi siapa yang akan membantunya?
Penjaga malang itu terbang, naik dan naik.
Dia mengharapkan sesuatu yang tidak pernah dia inginkan.
Tetapi sepatu yang membawa keberuntungan tidak peduli akan hal itu.
Akhirnya, keinginannya menjadi nyata.
Dia sekarang di bulan.
Dia tidak pernah mengerti apa yang terjadi.
Dia menampar dirinya untuk bangun dari mimpi.
Bumi tergantung di atas kepalanya seperti bola.
Penjaga itu ketakutan dan khawatir.

Dia tidak akan pernah kembali ke keluarganya.
Dia berbaring di sana di bulan dan menangis.
Tapi apa yang terjadi pada penjaga yang ada di bumi?
Bisakah kau memberitahuku jam berapa sekarang?
Oh, apa yang terjadi?
Orang asing itu segera memanggil jenderal.
Dan mereka membawa sang penjaga ke rumah sakit terdekat.
Di tempat tidur, semua dokter bingung.

Bagaimana bisa seorang pria begitu sehat tiba-tiba berhenti merespon?
Hmm, kita harus menjalankan beberapa tes lagi padanya.
Mengapa dia memakai sepatu itu di tempat tidur rumah sakit?
Suster, tolong lepaskan itu.
Sini, biarkan aku membantumu.
Dan jiwa sang penjaga sudah kembali.
Ah, bumi, bumi!
Aku dapat kembali kepada mereka.
Bumi, bumi yang sangat manis.
Setidaknya dia bangun.
Terima kasih, dokter. Aku akan pergi sekarang.
Pak, aku pikir sepatu ini.
Adalah milik penjaga itu.
Oh ya, aku akan mengembalikan kepadanya.
Oh, aku lelah dengan sepatu karet ini sekarang.
Kami harus mendapatkannya kembali.
Sebelum mereka membuat keinginan orang lain menjadi kenyataan.
Ya, jenderal pasti menyimpan sepatu itu di suatu tempat.
Kita tidak bisa mengambilnya ketika semua orang melihatnya.
Kau terlihat sendirian dan sedih.
Lalu, apa masalahnya denganmu?
Oh, di sini dingin. Kau tidak punya sepatu.
Apa kau ingin memakai sepatu yang nyaman dan lembut ini untuk menutupi kakimu?
Baiklah, kalau memang harapanku dikabulkan.
Kau tahu apa yang aku harapkan.
Aku ingin sebuah rumah untuk ditinggali dan seseorang untuk merawatku.
Kau tidak tahu bagaimana rasanya hidup di.
Kau mungkin tinggal di rumah besar dengan keluarga yang penuh kasih sayang.
Aku memang tinggal di rumah yang besar, tapi sendirian.
Aku mengerti masalahmu, Nak.
Apa kau ingin tinggal bersamaku?
Aku tidak mempunyai putra, dan rumahku bisa sangat cocok untuk dirimu.
Ya, tentu saja. Ikutlah bersamaku.
Bisakah aku memakai sepatu itu?
Sepatu ini terlalu besar untukmu. Akan kubelikan kau yang baru. Oh.
Oh, aku juga akan membeli baju baru untukmu dan mainan dan permen.
Apa kau suka permen?
Wow, aku suka sekali permen.
Oh, lihat, sepatu karetku itu memang membawa keberuntungan.
Yang kau katakan itu benar.
Sekarang adalah saat di mana tidak ada yang memakainya.
Jangan terlalu bangga pada dirimu sendiri.
Kau mengirim seorang pria ke bulan.
Manusia tidak membutuhkan sepatu karet keberuntungan ini.
Yang mereka butuhkan adalah peduli satu sama lain.